Kamu udah bangun?
Kok gak bangunin aku?
Ya aku kan harus manasin masakan.
Pokoknya lapar nggak lapar kamu harus tetap makan.
Yang atasan itu kamu atau aku?
Kamu kenapa bentak-bentak aku?
Jangan pedulikan dia. Ayo cepat robohkan tempat ini. Ayo, baik, Pak. Apaan ini? Eh, hentikan dia.
Mendingan kalian angkat kaki dari sini.
Tempat ini sudah bukan punya kita lagi, nak.
Bapakmu sudah menggadaikanmu.
kita sekarang sudah tidak bisa berkata apa apa lagi
teteh teteh laras
Naon atuh kamu teriak-teriak aja?
Teh, Wak Fajar teh dateng.
Katanya mau jemput.
Teh buat aja ke Jakarta.
Yang benar kamu.
Aduh. Eh, si Teteh. Teh, tunggu atuh, Teh.
Ya ampun, Wak.
Wah, beneran mau ajak Laras ke Jakarta?
Emangnya udah dapet kerjaan buat Laras?
Ya sudah atuh, makanya sekarang cepat-cepat berkemas.
Kita sudah nggak ada waktu lagi.
Pokoknya siang ini kita harus sudah sampai di Jakarta.
karena dapur murtaz
pas u untuk jou
Neng, lain kali kalau jalan lihat-lihat ya.
Bengong saja, euy.
Ayo sok atuh kita masuk.
Bos Uwa udah nungguin.
Pokoknya ibu tenang saja.
Kalau Laras jadi bodyguardnya Mas Raka.
Mas Raka akan aman dan terlindungi.
Wah, kok bodyguard sih?
Nanti gua jelasin. Bodyguard jadi.
Pokoknya Laras gak mau jadi bodyguard.
Wah, ngejebak Laras ya?
Apa bedanya ngajar bela diri sama jadi bodyguard?
Laras itu mau cari pekerjaan yang lain.
Mas jadi tukang pukul?
Kamu itu cuma tamatan SMA.
Mau kerja apa?
Yang jadi sarjana aja.
Masih banyak yang nganggur.
Nah, kamu lihat ini, tuh.
Kamu baru jadi bodyguard saja.
Sudah mendapatkan fasilitas rumah seperti ini.
Kapan lagi atuh Ras?
Kamu dapat pekerjaan enak seperti ini?
Siapa tahu kamu bisa membangun sekolah bela diri ayahmu lagi.
Iya, Laras mau deh terima kerjaannya.
Asal kamu tahu, banyak orang yang tidak setuju.
mas raka yang masih muda itu diangkat menjadi vice president hotel

Buat menggantikan posisi ayahnya yang baru saja meninggal.

kasian juga itu orang
kasian juga itu orang
Paman hampir lupa mau kasih tahu lagi.
Kamu itu akan menjadi bodyguard yang luar biasa.

Yaitu kamu harus menyamar menjadi pacarnya Mas Raka.

Perjanjiannya kan jadi bodyguard.
Kenapa harus jadi pacar?
Enggak mau.
Ras, ini kan cuma pura-pura saja tuh.
Lagian dibanding bodyguard Mas Raka yang lain.

Itu juga belum dihitung sama bonusnya.
Yang benar, Wak.
Ya bener atuh.
Moga-moga Bu Ratih belum sampai.
Kamu sih mandinya lama betul.
Iya, Wak, kan nggak ngerti gimana cara bukanya.
Eh, Laras, kamu mau ke mana tuh?
Ih, Wak, mau pulang kampung aja deh.
Laras.
Maaf, Bu, wanita ini mau mencelakai Pak Raka.
Hus, yang sopan kamu.
Saya minta kamu merubah penampilan kamu.
Saya tidak ingin kamu berpenampilan seperti ini.
Saya ingin kamu sepadan dengan Raka.
Dan kamu harus pura-pura menjadi pacarnya Raka.
Ya ampun, aku teh harus jadi pacar cowok sekeren ini.
Ya Allah, mimpi apa aku semalam?
Loh, kok bengong?
Udah cukup.
Bela diri lu hebat juga ya.
Enggak, tuh biasa aja.
Oh, Damar.
Jadi bos aku itu orangnya super duper dingin.
Di ini aja ngalahin kulkas.
Oh, kayaknya gue tahu itu orang.
Nggak perlu.
Saya masih banyak urusan.
Kamu nggak perlu nemenin saya hari ini.
Hebat banget sih lo, Damar.
Lu tau gak sih kalau misalkan di hotel itu
Harganya tuh mahal banget, Mas.
Satu kamar bisa sampai juta-jutaan?
Kalau gue sih nih di kampung.
Mendingan aku jadi juragan kambing deh.
Banyak duitnya jadinya.
Ya, mungkin juga mereka juga bingung kali.
Naruh duit di mana.
Ya, karena itu tidurnya di hotel.
Ya mending kasih ke kita aja duitnya ya.
Iya, kasih kita aja yang gak punya duit.
Rumah kamu di mana?
Deket sini. Oh ya, di bengkel di ujung jalan.
Wah, deket dong.
Kalau gitu kita harus sering ketemu ya.
Soalnya kan aku di Jakarta belum punya teman sama sekali.
Kita sering-sering ketemu Haris tuh.
Kalau gitu gue permisi dulu deh.
Lagian udah malam juga.
Ya udah, makasih ya.
Apaan? Udah bangun lu? Ah, kamu jahat, kamu ngapain? Ya, gua ngapain? Oh, masih ngomong.
Lu inget nggak waktu di restoran?
Habis pesen makan, gue kan langsung ke toilet.
Pas gue balik dari toilet.
Ternyata di meja itu ada botol champagne.
Dan di dalamnya udah habis sama lo.
Kamu gak apa-apa?
Terus kenapa kamu gak nganterin aku pulang?
Malah mesti di sini?
Ya awalnya begitu.
Gue pengen cari nih kunci rumah lu.
Ternyata nggak ada.
Ya udah gue bawa ke sini aja.
Terus gue panggil cleaning service perempuan.
Buat ganti baju lo?
Sekarang tuh masalahnya.
Kamu sewa tempat ini, kita harus bayarnya gimana?
Gampang aja kali.
Aduh, gawat kalau misalnya begini namanya. Maaf.
Ini semua nggak seperti yang kamu pikir kok.
Tolong tinggalkan kami berdua.
Saya mau bicara dengan adik saya.
Kalian berdua adik kakak?
Keluar sekarang.
Udah lo tenang aja.
Mama pasti marah kan?
Kalau tahu gue pegang ini.
Dan berkeliaran di sini.
Mama gak pernah mau ketemu sama.
Gue.
Sering pengen ketemu sama mama.
Sekretarisnya ngelarang gue ketemu sama mama.
Gue kembali ke lu.
Waktu mama ngebekuin fasilitas lo.
Bukan cuma fasilitas.
Gua diusir dari rumah.
Mama cuma mau bersikap tegas sama lo.
Iya, gue tahu.
Lagian gue masih di dalam hati kok.
Gue anak kandung.
Nanti apa yang jadi punya mama?
Bakal jatuh ke tangan gue juga.
Bagaimana hubungan lo sama Sheila?
Selama di hati Sheila masih ada lo.
Gue gak pernah ada di hati dia.
Ini, Bang. Ya.
Makasih, Neng.
Sama.
Aduh.
gua ngerjain dia
Kamu lihat itu.
Gak seperti kenyataan.
Kenyataannya.
Ngomong apa ya? Raka.
Mas Raka, gue biasa manggil.
Apa sih?
Ngomongnya.
gua ngerjain dia
Aja deh. Permisi.
Raka? Raka?
Raka?
gua ngerjain dia
Kah?
Raka.
gua ngerjain dia
Aku
gua ngerjain dia
Aku
gua ngerjain dia
Aku
gua ngerjain dia
Raka. Raka bangun, Raka.
Tahu keadaannya ya, Mbak. Baik, Dok. Kalau gitu saya
Kamu udah bangun?
Makan karena kamu harus.
Kenapa bentak-bentak aku? Ya, aku khawatir.
Aja kalau ada yang.
Pokoknya nggak ada yang boleh tahu tentang kejadian ini.
Terus katanya kamu mau manasin makanan buat aku.
Iya, jadi lupa.
Tunggu sebentar ya.
Kok gak ada kompor ya?
Ini apaan sih?
Amat rumah segede gini gak ada kompor.
Gimana cara manasinnya?
Nanti kalau ovennya sudah bunyi.
Kamu keluarkan makanannya.
Jadi nanti kalau udah selesai.
Makanannya kamu taruh aja di atas meja.
Ya, setelah itu kamu pulang.
Tapi kan kamu masih sakit.
Jadi kamu nggak boleh sendirian.
Saya udah telepon beberapa bodyguard untuk menjaga saya.
Kamu pasti capek jagain saya, kan?
Sedalam cinta ini ingin. Terima kasih kamu udah jagain saya.
Semua. Ih, senyumnya manis juga.
Senyum lagi sama aku.
Ini mimpi apa enggak ya?
Kalau misalkan mimpi.
Berarti mimpi yang paling indah dalam hidup aku. Tolong perhatiin ovennya, jangan sampai.
senyum juga acado dia itu harga duit pengangguran lem deserved
Aku
Bye.

Raka!
ngaiur ku dari ricky mak
garipagi aku bukan femenya
Lin, kejar, Lin.
Pokoknya kamu harus tinggalkan Indonesia.
Mama tidak mau terjadi suatu hal yang buruk sama kamu.
Mah, siapa pun yang melakukan ini, mah, dia ingin aku mundur dari jabatan.
Mama mau mereka berhasil dengan rencananya.
Tapi Mama tidak bisa menjamin keselamatan kamu.
Ma, sekali aku lari, aku akan terus hidup dalam pelarian, Ma.
Dan aku nggak mau itu.
Tapi bagaimana dengan
Aku akan pindah ke tempat lain, Ma.
Dan mulai sekarang kita tingkatkan keamanan masuk dalam hotel kita, Pak.
Bukan cuma dari daftar tamu, tapi juga karyawan kita.
Dan kamu, Vina, selain orang yang ada di ruangan ini,
Schedule aku nggak boleh bocor.
Semua meeting dilakukan di ruangan aku.
Dan kalaupun ada meeting di luar.
Kita pastikan kita yang akan pesan.
Baik, Pak.
Apa semua udah beres?
Tadi saya sudah bilang sama bodyguard untuk menjaga pintu depan.
Pintu belakang, pintu samping.
Lupa nggak ya?
Saya cek dulu ya pintu di atas.
Kamu udah cek 4 kali.
Ancaman itu semakin serius.
Coba seandainya saja tadi.
Kejadian itu benar-benar kamu ketembak.
Kejadian tadi nggak usah kamu pikirin lagi.
Kalau emang sudah saatnya mati.
Walaupun ada 1000 bodyguard.
Nggak akan pengaruh.
Saya benar-benar takut.
Saya jauh lebih takut daripada kamu.
Tapi apa dengan kecemasan?
Akan membuat orang yang ingin membunuh saya itu mundur.
Kamu berada terus di samping saya.
Seharusnya kamu lebih mencemaskan diri kamu daripada saya.
Gue serius lah.
Nyawa gue taruhin di sini.
Kalau lu sampai kalah,
Motor lu taruhannya, Mar.
Tenang aja, gue pasti menang kok.

weh ada yang tang touches dia
Coba lupakan keinginan hati.
Wow, beda banget kamu.
Maksud kamu apa nyuruh aku begini? Ini salah satu bentuk perlindungan buat kamu. Maksudnya? Banyak nanya deh. Yuk, ikut aja di sini, ayo.
ini salah satu bentuk perlindungan buat kamu
kayak nanya deh

Yang ada padaku. Jadi gila memikirkanmu, kau buat aku serba salah. Karena ulahmu hancur hatiku, kau buat aku tak berdaya. Wah, satpam aja sampai ngalang-ngalangin kamu. Bagus juga ide kamu. Yuk. Ternyata bodyguard kamu di depan rumahku semua.
Besok pagi-pagi kamu ke rumah ya.
Kita jalan ke hotel bareng-bareng.
Tapi aku masih mau jaga di rumah kamu.
Kamu jangan anggap remeh bodyguardku yang lain dong.
Emangnya mereka itu nggak becus apa jagain saya?
Enggak, bukan begitu maksudnya.
Mereka sudah maafin kamu.
Besok kita dinner ya.
Oh, besok kamu ada acara, terus mau aku kawal?
Kamu diam, tandanya bisa.
Jas kamu ketinggalan.
Gue masih butuh sama dia.
Lu bisa cari bodyguard lain kan?
Gue gak mau dia dalam keadaan bahaya.
Gue gak mau orang yang gue cintai dianggap kenapa-napa.
Sekarang gue udah ikhlas.
Asalkan lu lepas Laras.
Lu peduli sama gue.
Ngapain kamu datang sini?
Bukannya Vina sudah telepon kamu?
Iya, Vina memang suruh saya langsung ke hotel.
Tapi kemarin kan kamu bilang.
Saya suruh ketemuan sama kamu di sini.
Lain.
Kalau Vina kasih kamu perintah.
Itu sama saja dengan perintah saya.
Mobil saya jalan duluan. 15.
Menit kemudian.
Dan jalan dengan rute yang sama.
Saya akan cari rute yang lain.
Saya sudah tidak membutuhkan kamu lagi.
Kamu boleh pulang.
Om.
Terus dinner kita?
ayo kita jalan sekarang
mama mau ajak kamu ke rumah
Mama mau ajak dia.
Kita punya banyak sekali bodyguard, Ma.
Mama perlu dia untuk jaga-jaga di depan pintu.
Mama bisa pakai bodyguard yang lain.
Untuk melakukan penyamarannya, Ma.
Aduh, sudah, sudah, sudah.
Ini semua demi kebaikan kamu.
Kita tinggal menentukan tanggal dan hari yang baik.
Iya, benar, Bu.
Akhirnya kita tunangan juga ya, Raka.
Kamu
Senyum dong.
Mungkin perpisahan ini jalan yang terbaik.
Walau diriku dan dirimu saling mencintai.
Tak bisa ku paksakan.
Karena sebelumnya kau telah bersamanya.
Ngapain di sini?
Gue diundang sama Raka.
Ada pertemuan keluarga.
Terus kenapa nggak masuk?
Pertemuan keluarga yang ngebosenin.
Raka itu gak suka sama Sela.
Ternyata tunangan juga mereka.
Lu suka sama Raka?
Aku gak mau berharap terlalu tinggi.
Belum tentu juga Raka punya perasaan yang sama kayak gue.
Ras, kenapa harus Raka sih?
Ya aku juga gak tahu.
Ngatur perasaan aku sama orang gimana?
Lu nggak butuh Raka.
Gue akan selalu ada di sisi lu.
Gue akan perlakuin lu dengan sangat baik.
Percaya sama gue.
Gue tau lo orangnya baik kok.
Aku tuh cuma nganggap kamu sebagai teman aku.
Karena di hati aku cuma ada Raka.
Hatiku tetap.
Kejar, cepat, cari.
Oke, kasih jalan, kasih jalan.
Ini di mana ya, Pak? Mbak udah ada di depan.
Bukannya tadi ada di sini.
Nggak ada, Mbak.
Itu cuma mimpi dong.
Emangnya Bapak disuruh anterin saya sama Raka?
Tadi pas waktu Pak Raka ngeliat Mbak ketiduran.
Di teras, Pak Raka langsung masuk ke rumah.
Kami yang lihat Mbak ketiduran jadi kasihan.
Ya udah deh, Pak.
Makasih ya. Iya.
Jangan terlalu dipikirkan, Pak Raka.
Mungkin berita ini dihembuskan oleh kompetitor kita.
Nggak akan ada asap kalau nggak ada api kan.
Pak Raka, percayalah apa yang Anda percaya.
Ibu Rati dan mendiang Pak Irawan sangat menyayangi Anda.
Kakak sebenarnya ada apa sih?
Kamu itu cuma bodyguard saya.
Jadi kamu gak perlu tahu.
Ini surat pengunduran saya.

Bukan bodyguard kamu lagi.
jadi sekarang aku berhak untuk mencari kamu
Cemasin kamu.
Ada yang bisa aku bantu?
Kamu pergi jauh-jauh dari hidup saya.

Kamu itu cuma saya anggap sebagai bodyguard aja.
Tolong kamu pergi jauh-jauh dari hidup saya.
jangan pernah muncul di depan saya lagi
Jangan pernah muncul di depan saya lagi.
Dan tolong kamu jangan nangis di depan saya.

tapi kalau kamu saja nangis di depan saya
Kamu.

kamu jangan kecil kecil

Kamu.

mama dan kamu
yang tahu rakan rakan angkat ini hanya mama
papa dan kamu
Kenapa?

Kenapa sih Mama harus kebakaran jenggot kayak gitu?
Ini emang kenyataan kan?
Raka itu harus tahu, Ma.
Aku aja anak papa dan mama selalu nomor dua.
Mama tidak pernah membeda-bedakan kalian berdua.
Aku sering ke hotel.
Dan aku pengen banget ketemu sama mama.
Tapi Mama gak pernah mau ketemu sama aku, kan?
Itu bukan namanya membeda-bedakan kami, Ma.
Sudah sejak tadi saya menunggu telepon Anda.
Apa rencana kita selanjutnya?
Gue mau lu mampusin sekarang juga.
Beberapa hari ini saya kehilangan jejak Raka.
Raka pasti penjagaannya diperketat.
Lu lewat pintu belakang hotel.
Gue mau kali ini lo berhasil.
Kalau sampai enggak, lu nggak bakal terima sepeser pun dari gua.
Lu selalu mengambil seharusnya milik gua.
Kasih sayang kedua orang tua gue.
Sheila, dan bahkan Laras.
Bisa gak sih?
Lu ngasih gue sedikit.
Kok nggak diangkat-angkat ya, Raka?
Ini adalah layanan voicemail.
Tekan 1 untuk mendengarkan pesan Anda.
Sepulang mama dari rumah kamu.
Mama pergi ke rumah Raka.
mama pergi ke rumah raka
Ternyata Raka sudah tahu semuanya.
Dia mendengar semua cerita kita.
Tapi Raka tidak minta penjelasan apa pun juga, Nak.
Dia bilang dia tidak apa-apa.
Malah Raka menyuruh Mama.
Untuk lebih memperhatikan kamu.
Di surat wasiat.
Papa mencantumkan kamu yang harus duduk sebagai vice president di hotel.
Tapi mama pikir kamu belum sanggup.
Mengemban tanggung jawab sebesar
Mama minta Raka yang menghandle sementara.
Raka sudah berkorban buat kamu, Nak.
Bahkan Raka rela bertunangan dengan Sela.
Karena kita butuh dana besar.
Untuk menyelamatkan hotel kita yang sedang krisis.
Raka tidak mencintai Sela.
Tapi dia sama sekali tidak membantah.
Kalau dia sedang jatuh cinta.
Sebelum Mama sempat menanyakan siapa perempuan itu.
Dia bilang kamu juga mencintai perempuan yang sama.
Itu kenapa Raka sudah mengubur dalam-dalam perasaannya.
Dan rela kembali bertunangan dengan Sela.
Kamu selalu bilang.
Mama pilih kasih antara kamu dan Raka.
Itu memang benar.
Karena Mama selalu menempatkan kebahagiaan kamu.
Di atas kebahagiaannya Raka.
Kamu tahu?
Belakangan ini Raka selalu diteror.
Ada orang yang mengincar nyawanya.
Tapi dia tidak mau kamu tahu soal ini.
Dia tidak ingin mencemaskan kamu.
Semua ini Raka lakukan karena ia sangat menyayangi kamu.
Kok diangkat sih?
Pak, bisa lebih cepat lagi nggak? Aduh, maaf ini Mas, lagi macet nih.
Yaudah Pak, saya tetap di sini aja. Ini Pak.